Jenazah perempuan dalam koper yang ditemukan di Cikarang Barat, Kabupaten Bekasi menemukan titik terang.
Pelaku berhasil dibekuk setelah terekam kamera pemantau saat terakhir kali bertemu korban.
Perburuan pelaku pembunuhan perempuan yang jasadnya ditemukan dalam koper di Kabupaten Bekasi, Jawa Barat berakhir dengan ditangkapnya pelaku berinisial AA.
AA berhasil dibekuk setelah CCTV memperlihatkan keberadaannya terakhir kali bersama korban.
Dalam rekaman CCTV, pelaku dan korban diketahui masuk ke dalam kamar di sebuah hotel di Jalan Kebon Kawung nomor 50.
Cicendo, Bandung, Jawa Barat pada Rabu 24 April 2024 pukul 9.51 waktu Indonesia Barat.
Kemudian pada hari yang sama, pukul 18.40 waktu Indonesia Barat, pelaku keluar membawa koper berwarna hitam yang diduga berisi jenazah korban.
Melakukan penyelidikan, tim gabungan Jatanras Polda Metro, Polres Metro Bekasi, dan Polrestabes Bandung berhasil membekuk AA.
Pria berusia 29 tahun ini ditangkap tim gabungan setelah berupaya melarikan diri ke daerah Palembang, Sumatera Selatan.
Kapolres Metro Bekasi Kombes Twedi Aditya Beniyahdi menyebut penangkapan pelaku berdasarkan keterangan dari para saksi.
Yang mengerucut kepada identitas.
Terduga pelaku merupakan rekan kerja korban.

Dan ini sedang proses perjalanan ya, kembali ke Jakarta, ke nanti Polres, di Polres untuk.
Saat ini, pelaku sedang dibawa oleh penyidik Subdit Jatanras Ditreskrimum Polda Metro Jaya menuju Polda Metro Jaya untuk diperiksa lebih lanjut.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Ade Ary Syam Indradi membenarkan CCTV menjadi salah satu bukti yang menguatkan penangkapan tersangka.
Itu melakukan penangkapan di daerah Palembang.
Waktu saat penangkapan di Palembang juga dibantu oleh rekan-rekan Polda Sumatera Selatan. Ya.
Terduga atau orang yang diduga pelaku pembunuhan terhadap seorang wanita yang mayatnya ditemukan beberapa waktu lalu di koper di daerah Cikarang.
Saat ini tersangka atau terduga ini dalam perjalanan ke Jakarta untuk dilakukan pemeriksaan dan pendalaman.